Mau saya bantu atuh, Ki?
Aku menemukan bocah ingusan ini.
Harimau di sebelah sana.
Kau melihat putraku?
Pangapunten, Gusti Ratu.
Hamba tidak melihatnya sejak pagi tadi.
Ke mana Pamanah Rasa?
Pamanah Rasa di situ.
Di kampung sedang ada harimau.
Kalau tidak, aku akan membuat perhitungan kepadamu.
Terima kasih ya, Nak.
Terima kasih dari kami.
Walau usiamu masih anak-anak.
Tapi kamu sudah banyak berjasa bagi warga kampung ini.
Kau pantas diangkat sebagai warga kehormatan kampung ini.
Ini sudah kewajibanku untuk menjaga ketentraman kampung ini.
Kirongkos ini sangat beruntung.
Mempunyai anak angkat seperti Pemanah Rasa.
Ini adalah anugerah dari penguasa langit.
Yang diberikan kepada saya.
Kenapa kalau nelayan suka pulang malam ya, Kek?
Itu biasanya kalau malam hari itu suka terjadi angin darat.
Jadi malam biasanya nelayan itu dapat ikannya malam.
Raden.
Ternyata Raden Pamanah Rasa aya di dieu, Kakang.
Jangan manggil aku Raden, Paman.
Pamanah Rasa aja.
Yang dari dulu mengasuhku.
Ini tetangga aku di kampung, kek.
Saya tetangganya Pamanah Rasa.
Saya Darpa dan ini adik saya.
Bolehkah mereka tinggal bersama kita?
Mereka juga tidak punya rumah.
Ya, boleh, boleh.
Mau saya bantu atuh, Ki?
Aku menemukan bocah ingusan ini.
wah ini keren
Banyak ikannya, Kek.
Kita dapat tangkapan ikan banyak.
Paman sedang apa?
Paman mau menangkap ikan teri raksasa, Raden.
Atuh Kakang Darpa.
Aya ikan teri raksasa.
Paling oge segede kieu tah.
Dasar Kakang Darpa mah cipo.
Kan lagi berusaha atuh Diaksa.
Siapa tahu dapat tangkapan ikan yang banyak.
Biar kita nggak sering melaut.
Tidak seperti yang kalian pikirkan.
Untuk mendapatkan ikan yang banyak, yang besar.
Kalau mau mendapatkan ikan yang banyak, yang besar.
Itu harus sering-sering melaut.
Saya mau berusaha aja, kakek.
Eupan aing, eupan ti Gunung Gede.
Mudah-mudahan dapat ikan yang gede.
biar dapat ikan yang besar
satu dua tiga
eh pak oman

Mana?
Saya mah bukan hiu tahu.
Saudaranya ikan paus.
Itu yang kemarin ngerampok kampung kita.
Sepertinya tempat ini terlihat sangat aman.
Siapa itu, Kang?